Berikutnya, Saudara, Kasis Bintara dibegal.
Polisi menangkap 5 pelaku pembegalan calon siswa Bintara Polri di kawasan Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Satu orang pelaku tewas ditembak karena mencoba melawan saat ditangkap polisi.
Kasus begal yang menimpa calon siswa Bintara Polri Satrio Mukti Raharjo di kawasan Kebun Jeruk, Jakarta Barat akhirnya terungkap.
Polisi menangkap 5 pelaku yang memiliki peran dan tugas masing-masing dalam melakukan aksinya.
Tiga pelaku utama berperan sebagai eksekutor, satu pelaku sebagai penjual hasil curian, dan satu pelaku sebagai penadah.
Pelaku utama berinisial PN yang sempat melawan petugas tewas ditembak.
Dan kini jasad pelaku dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Empat tersangka lainnya telah mendekam di ruang tahanan di Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Dan kami menemukan berdasarkan keterangan saksi beberapa CCTV bahwa pelaku dengan.
Sengaja mengikuti korban beberapa saat dan tercover oleh beberapa CCTV.
Kemudian setelah keadaannya sepi, pelaku memepet korban kemudian melakukan aksinya.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo memberi penghargaan kepada Satrio.
Yaitu lolos seleksi rekrutmen siswa Bintara Polri melalui jalur khusus disabilitas.
Kapolri mengapresiasi keberanian melawan komplotan begal.
Dan masih berniat mengikuti proses rekrutmen Polri.
Sebelumnya, casis bernama Satrio Mukti Raharjo dibegal.
Saat perjalanan menuju tes calon siswa.
Korban sempat melawan ketiga pelaku namun kalah dengan luka sabetan senjata tajam.
Pelaku akhirnya berhasil membawa kabur motor dan handphone korban.
Dengan total kerugian mencapai 25 juta rupiah.
Tim Liputan Kompas TV Jakarta.